Kuasa hukum Wahyu Setiawan, mantan komisioner KPU yang menjadi tersangka kasus suap penetapan caleg pergantian antar waktu.
Menegaskan Wahyu Setiawan telah menyerahkan seluruh uang suap yang ia terima kepada penyidik KPK.
Ya, mantan Komisioner KPU Wahyu Setiawan yang tertangkap dalam operasi tangkap tangan atau OTT KPK pada tanggal 8 Desember tahun lalu.
Meninggalkan gedung KPK sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Saat digiring ke mobil tahanan, Wahyu menjelaskan kedatangannya bukan untuk diperiksa.
Melainkan untuk menyerahkan uang 15.000 dolar Singapura yang ia terima terkait kasus dugaan suap pergantian antar waktu.
Sebelumnya, Wahyu Setiawan bersama mantan anggota Bawaslu Agustiani Tio Fridelina, politisi PDIP Harun Masiku.
Dan dari pihak swasta Saiful ditetapkan menjadi tersangka atas dugaan suap proses penetapan pergantian antar waktu caleg PDIP terpilih.
Nazarudin Kaimas yang meninggal pada Maret 2019.
Dalam operasi tangkap tangan tersebut, KPK juga mengamankan barang bukti.
Berupa uang senilai 400 juta rupiah dalam bentuk mata uang dolar Singapura.
Tadi Mas Wahyu menyerahkan bukti setoran pengembalian uang yang diterima di 17 Desember.
Itu 15.000 dolar Singapura yang dikonversi menjadi sekitar 154 juta rupiah.
Artinya bahwa penerimaan itu hanya 15.000 dolar Singapura itu.
tidak ada penerimaan
Tidak ada penerimaan lain.
Memang kan uang itu diterima 15.000 dolar Singapura itu kaitannya dengan apa namanya.
Bukan pergantian antar waktu, tapi penetapan anggota DPR RI terpilih.
Nah, yang itu ada kaitannya dengan Saiful dan kemudian Agustiani Agustiani Tio itu. Oh, Tio, Agustiani Tio.